1, 2, 3.
Eits, tapi bukannya lari ke garis finish.
Ini malah yang bersantai di lintasan.
Yang ini juga nih, malah mandi pasir di dalam arena.
Meskipun telah dipancing dengan berbagai cara,
Namun para kucing menggemaskan ini justru asyik dengan dunianya sendiri.
Sontak, aksi kucing yang cuek dan mengabaikan majikan.
Mengundang gelak tawa warga yang menonton.
Padahal sebelum bertanding oleh sang majikan.
Kucing-kucing ini sudah dilatih terlebih dahulu.
Jadi mana yang majikan, mana yang peliharaan nih?
Beginilah keseruan lomba lari kucing yang digelar oleh komunitas.
Pencinta kucing Cat Lovers Parepare di lapangan Andi Makassau.
Kota Parepare, Sulawesi Selatan, Minggu sore.
Lomba ini sengaja digelar untuk memberikan hiburan.
Bagi anggota komunitas cat lovers dan sesama pecinta kucing di tengah pandemi.
Nah, kalau perlombaan yang digelar di sebuah pusat perbelanjaan.
Di Kota Sidoarjo, Jawa Timur ini.
Mempertandingkan keindahan dan kemolekan anabul nih.
Uniknya, dalam perlombaan ini tak hanya mempertandingkan kucing-kucing indah.
Yang memiliki tubuh normal loh.
Namun juga para kucing yang memiliki kebutuhan khusus atau cacat.
Cacat yang dimaksud bukan hanya dari kesalahan genetika, Iya, enggak.
Seperti kaki depan pendek atau kuping melipat keluar dan ke dalam.
Namun juga kucing-kucing yang dibuang, buta hingga tak memiliki kaki akibat kecelakaan.
Ya karena kasihan saya lihatnya, lihat mereka di jalanan.
Sedangkan yang sehat-sehat aja kadang kalau kucing.
Domestik ya, kucing kampung sering disia-siain, sering ditendang.
Apalagi kucing-kucing seperti ini harus berebutan makan di jalanan. Yang
Dengan perawatan yang prima, siapa sangka kucing-kucing cacat ini.
Ternyata bernilai hingga puluhan juta rupiah.
Pihak penyelenggara mengatakan kelas khusus ini sengaja diadakan.
Untuk mengapresiasi para pecinta kucing yang rela merawat para kucing-kucing.
Dengan kebutuhan khusus ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.